Cerita.
Hidup aku tuh panjang dan seru.
Sayang kalau ceritain cuman.
Mending sekarang kakak istirahat dulu.
Yang perlu kakak tahu.
Aku mencintai Bella.
Dia perempuan baik-baik, Kak.
Kakak harus suka sama dia.
Kakak istirahat ya.
Siapa sayang?
Viva.
Salam.
salam samban tante fanny
Stephanie.
Mama.
Ini kakak aku, Fanny.
Dia baru pulang dari Amerika.
Bayinya lucu banget, Reno.
Aku pikir anak kamu udah pada gede.

ternyata masih ada yang bayi ya

Kalau kakak aus, nanti biar Bibi bikinin minum ya.
Ini mama mertua aku.
Mama Saira, ibunya Bella.
Mertua Reno kok kayak gini sih?
Kelihatan banget orangnya norak.
Jadi Bella, Ma, Kak Fani sama aku itu beda cuma 1 tahun.
Nah, setelah mama kami meninggal.
Kak Fani yang ngerawat aku.
Setelah kita sama-sama dewasa.
Aku mutusin untuk pergi ke Amerika.
Sampai akhirnya kita punya kehidupan masing-masing.
Tapi aku tahu.
Kalau Reno nyembunyiin sesuatu dari aku.
Dan itu tujuan aku pulang.
Alika, Kenzo, saya sama Onti. Hai Tante. Alika sama Kenzo.
Sekarang ajak Dedek Siva main.
Kakak. Main sama.
Jadi itu anak kamu?
Dia ini anak aku.
Terakhir kamu kontekan sama aku sih kamu bilang anak kamu cuma dua kan?
Dia bisa menerima Bella dan anak anaknya dari mantan suaminya yang terdahulu.
Kak, kakak emangnya nggak jet lag?
Mending kakak sekarang istirahat di kamar ya.
Aku antar Kak Fani ke kamar dulu.
Ayo, aku anterin.
Tadi kenapa Mama bilang sama Kak Fani kalau
Mereka ini bukan anaknya Reno.
Mama punya firasat nggak baik tentang perempuan itu.
Jadi Mama tadi ngomong aja yang sebenarnya.
Takutnya mereka malah berprasangka buruk sama kita kalau tahu di belakang.
Kamu harus hati-hati ya sama perempuan itu.
Mama ngerasa kalau dia bukan perempuan baik-baik.
Mama tenang aja.
Aku pasti bakal baik-baik aja di sini.
Ya, mungkin emang Kak Fani kan baru kenal aku.
Dan dia juga kan baru pulang dari luar negeri.
Mungkin beda di sana sama di sini.
Ini kamar kakak.
Kamu menikah sama perempuan yang udah memiliki dua anak.
Terus mertuanya juga tinggal di rumah ini?
Apa yang terjadi sama Shanas?
Kakak kan baru nyampe.
Pasti kakak capek.
Cerita hidup aku tuh panjang dan seru.
Sayang kalau ceritain cuman.
Mending sekarang kakak istirahat dulu.
Yang perlu kakak tahu.
Dia perempuan baik-baik, Kak.
Kakak harus suka sama dia.
Sekarang kamu samperin dia ya sayang.
Kamu kenapa?
Apa, Nak?
Ini kasihan Vicky semenjak Gavin meninggal.
Dia tuh selalu menganggap kalau kamu itu papahnya Afif.
Main sama Om ya.
Sekarang kamu akan bawa mama masuk dan diterima lagi di rumah ini.
Aku
Ini Kakek Arta.
Yang ini nenek.
Udahlah, gak apa-apa.
Kalau Vicky menganggap kamu sebagai papanya.
Gak apa-apa lah ya.
Aku mau masuk kamar dulu.
Riki main sama nenek ya.
Mah, biar sama aku aja.
Kamu memang bener-bener anak yang pinter.
Kamu turutin semua permintaan Mama.
Coklat buat kamu.
Jadi kamu yang ngajari anak kamu, Vina?
Kasian anak aku, Afif.
Anak aku udah gak punya papa.
Jadi biarin aja kalau memang dia tuh menganggap kamu itu papanya, Afif.
Air mata kamu, Cynthia.
Sekali lagi kamu mencuci otak anak kamu.
Aku sendiri akan pastikan.
Kamu tidak akan pernah ketemu sama anak kamu lagi.
Aku akan mengadopsi Vicky.
Dan kamu keluar dari rumah ini.
Kamu bener-bener anak mama.
Kira-kira Kak Fani suka masakan apa ya?
Aku mau masak buat Kak Fani.
Kamu gak usah repot-repot.
Biar Bibi yang masak.
Reno pasti masih kesal dan sedih sama aku gara-gara foto Afif itu.
Kamu jangan cuekin aku kayak gini, Reno.
Aku bener-bener gak bisa diginiin.
Aku tuh selalu jujur sama kamu.
Aku gak pernah menyembunyikan apa pun dari kamu.
Aku tahu kamu peduli sama aku.
Aku tahu kamu cinta sama aku.
Dan sekarang aku.
Yang aku inginkan itu rasa cintamu.
Bukan rasa hormat, apalagi rasa belas kasih.
Semua kejadian ini menghancurkan aku perlahan.
Sedikit demi sedikit.
Tapi banyak kejadian yang membuat aku semakin lemah.
Aku gak mau ini terjadi.
Yang aku lakukan sekarang hanyalah menjaga hatiku.
Aku harap kamu mengerti itu.
Jadi kamu masih marah soal foto itu?